Lagi-lagi sidang Jessica menjadi perhatian atau sorotan netizen tanah air.
Kali ini para ahli yang dihadirkan oleh tim kuasa hukum Jessica terus membeberkan teori yang diharapkan bisa mematahkan keterangan ahli dari jaksa penuntut umum.
Persidangan kali ini seakan mengadu keterangan ahli berbagai bidang di Indonesia.
Kali ini keterangan psikolog UI yaitu Dewi Taviana Walida seakan diadu dengan penjelasan guru besar psikologi sebelumnya Sarlito dan psikolog Antonia Ratih Anjayani.
Adu keterangan ahli ini terus terjadi karena tidak adanya barang bukti absolut yang bisa memperlihatkan Jessica meracun Mirna.
Lalu rekaman CCTV yang dijadikan sebagai barang bukti utama tidak bisa menunjukkan adegan Jessica memasukkan sianida ke kopi Mirna.
Jaksa pun tidak memungkiri keterangan ahli yang dihadirkan tim kuasa hukum bisa mematahkan keterangan ahli sebelumnya yang dibawa oleh jaksa.
Namun, tim jaksa penuntut umum tetap optimistis dapat membuktikan bahwa Jessica bersalah.
Kan di waktu Rati saya tanya dulu kan, bagaimana saudara bisa mengatakan pada umumnya orang membuat paper bag adalah tidak di meja.
Padahal dia tidak pernah meneliti gitu loh.
Ya kan dia tidak melakukan penelitian.
Nah, lagi pula untuk meneliti seseorang, kebiasaan orang, kan bukan orang lain yang diteliti kan.
Coba yang kita ceritakan ini sekarang yang kita periksakan kebiasaannya si Jessica kan.
Jadi kalau kebijakan si Jesse.
Yang kita periksa ya dong kebiasaan Jessica dong.
Nah ini sekarang kebiasaan Jessica yang mau kita periksa, tapi yang diperiksa pada umumnya orang lain.
Nah, ini yang mungkin agaknya berusaha dipatahkan oleh pihak penasihat hukum.
Tapi dalam hal ini kami tentu mempunyai penilaian-penilaian yang akan kita tuangkan secara komprehensif di dalam tuntutan nanti.
Apakah para ahli yang dihadirkan oleh penuntut umum ini
Apakah ahli yang kami hadirkan.
Itu mendukung pembuktian dan apakah ahli yang dihadirkan oleh pihak penasihat hukum ini relevan dengan pembuktian atau tidak relevan secara komprehensif nanti akan kami cantumkan dalam surat tuntutan.